Beberapa bulan jelang pendaftaran calon presiden, dinamika tingkat elektoral para kandidat juga terus bergerak dinamis.
Ada yang trennya naik dan ada juga yang turun.
Siapa yang makin berpeluang dan sepertinya akan kehilangan peluang?
Kita akan membahasnya dengan bukan rekan saya sih, narasumber saya.
Hari ini ada Bang Riko Marbun, Direktur Eksekutif Media.
Terima kasih Bang Riko.
Media sendiri kan baru merilis survei terkini soal calon presiden.
Kita tampilkan saja ya biar langsung dibahas.
Secara makro, apa temuan yang paling menarik sekali?
Jadi sebenarnya begini.
Ini ada tiga pesan yang bisa kita terima dalam survei ini ya.
Jadi pesan pertama itu tentang mood publik terhadap incumbent.
Pesan kedua itu tentang tokoh.
Siapa siapa saja tokoh yang mengalami kenaikan suara.
Siapa siapa saja tokoh yang mengalami penurunan suara.
Dan yang ketiga itu bicara tentang mesin politik.
Kekuatan mesin politik atau partai.
Partai politik juga.
Partai politik yang nanti tentunya akan menjadi backbone dari apa namanya dari pencapresan ini.
Ini kalau kita umpamakan, ini sebenarnya seperti kita balapan ya.
Jadi kalau kita balapan itu yang pertama dilihat itu iklimnya ini ya.
Ini sedang hujan, sedang kemarau atau bagaimana?
Nah, bagi incumbent itulah yang kita temukan dengan apa namanya.
Dengan saat kita tanyakan menurut Anda.
Sebaiknya Pak Jokowi ini maju melanjutkan menjadi presiden.
Atau digantikan oleh orang lain.
Jawabannya disimpan dulu, nanti akan ada di slide.
Ada.
Kita mulai dari sini dulu.
betul kita mulai dari sini dulu
Jadi yang kedua, kalau di dalam race, di dalam balapan.
Itu ada yang namanya driver lah ya.
Keahlian driver itu bisa kita lihat dari sini.
Nah, jadi kalau kita bicara, ini adalah 10 besar calon presiden.
Yang dipilih oleh publik saat ini.
Ini kita ajukan pertanyaannya semi terbuka.
Artinya kita pada saat itu mengajukan kurang lebih 35 nama.
Untuk mereka pilih.
Kemudian kalau tidak ada nama di situ, silahkan mereka sebutkan.
Jadi yang pertama itu Pak Jokowi.
Yang kedua Pak Prabowo.
7%.
pak yusuf kala empat tiga
4,3, Anies Baswedan.

Begitu yang kita lihat.
pak yusuf kala empat tiga
pak yusuf kala empat tiga

1,9.
AHY mantan kontestan di Pilgub DKI.
Pak Anies Mata, mantan presiden PKS 1,7.
Dan Gubernur NTB ya, TGB 1,6.
Nah, ini 10 kontestan.
Yang menariknya adalah dari satu ke dua.
Oke, ini adalah kontestan deja.
Kalau kata Bang Riko.
tapi kontestan yang terbi yangnik
Gapnya, jaraknya antara satu dan dua ke yang lainnya luar biasa besar gitu, Bang Riko.
Emang selama proses kontestasi, proses bursa pembursaan ini tidak bisa meningkatkan.
Padahal orang-orang ini sudah beriklan semua kebanyakan ya.
Jadi kalau kita melihat dari kasus pilkada atau kita melihat dari pilpres-pilpres sebelumnya.
Memang umumnya kontestan yang belum pernah bertarung itu angkanya relatif selalu di bawah, selalu single digit.
Pasca mereka deklarasi itu biasanya ada kenaikan secara eksponensial yang jauh lebih tinggi ya.
Tapi begitu dia running itu terjadi percepatan.
Faktor yang membuat nama-nama yang cukup mengejutkan sebenarnya.
Di luar dari bursa yang banyak diperbincangkan, ada nama Haritanu Sudibyo, ada nama Anies Mata misalnya.
Ini bagaimana kemudian bisa datang dan masuk 10 besar itu Bang Riko?
Ini luar biasa loh dibandingkan nama-nama yang sudah banyak beredar sebelumnya gitu.
Ya, kalau saya melihat Pak Haritanu mungkin lebih mudah menjelaskannya ya.
Karena dia satu dia selain dia ketua partai begitu ya, walaupun partainya baru belum ikut pemilu.
Tetapi dia juga jelas.
Didukung oleh jaringan media yang cukup besar.
Sehingga sosialisasinya itu berlangsung dengan cukup masif ya.
Nah, kalau Anies Mata kita melihat bahwa satu dia mantan presiden PKS, begitu ya.
Dia presiden, kalau kita baca di literatur, di koran-koran dia dibahasakan presiden di tengah badai lah ya.
Pada saat itu kita ketahui Pak LHI ya, Lutfi Hasan Ishak ya, ditahan dan dia memegang tapuk kepemimpinan.
Dan ternyata PKS masih bertahan.
Dan kalau kita lihat kan balihonya ada di mana-mana.
Dan dia akhir-akhir ini relawan ya.
Jadi faktor kampanye, faktor pemasangan baliho ini cukup bisa membuat orang-orang.
Early campaign itu masuk dalam bursa paling tidak 10 besar meskipun jaraknya luar biasa besar ya.
Bang Riko, tapi juga dari temuan-temuan Anda yang menarik, ada tren-tren beberapa orang yang naik, ada juga tren-tren beberapa orang yang turun.
Kita akan bahas mengenai kenaikan dan penurunan itu di segmen berikutnya. Tetap bersama kami. Jadi kesimpulan sementara yang bisa saya ambil, orang-orang yang sudah early campaign atau menaruh kampanyenya baliho, spanduk di mana.
Itu di media ataupun di outdoor campaign, ternyata punya andil juga untuk masukkan dia ke 10 besar.
Adalah orang orang yang secara tegas dan jelas itu menyatakan maksudnya untuk terlibat di dalam Pilpres dua ribu.
Apakah itu dalam bentuk launching relawan, apakah itu dalam bentuk pemasangan media outdoor.
Atau dalam bentuk mungkin sosialisasi via media media TV, online, dan lain sebagainya.
Itu atau lewat media sosial.
Oke, tapi yang menarik adalah ada tren kenaikan dan tren juga penurunan yang.
Ini yang naik dia, Bang Riko ya.
Oh, ini yang turun.
Turun dulu.
Boleh yang naik dulu yang nomor dua.
Ya, ini apa yang bisa Anda jelaskan?
Ini termasuk Presiden Jokowi kayaknya turun nih.
Atau naik ya? Naik.
Jadi memang kita melihat di sini ada dari 10 besar itu ada 6 orang yang kita identifikasikan mengalami kenaikan suara.
Dari enam ini itu empat adalah challenger ya.
Jadi kalau kita bisa lihat Pak.
Jokowi kan dia incumbent.
Dia naik dari angka 35 ke 35.
Satu-satunya evaluasi kita ke Pak Jokowi adalah.
Mungkin tingkat kenaikannya yang agak malu-malu.
jadi dari tiga puluh lima ke tiga puluh enam dua
Ke 36,2. Atau mungkin karena Pak Jokowi belum kampanye?
Wah, enggak juga ya?
Tidak harus kampanye, tidak harus menyebut dirinya kampanye kan begitu.
Nah, yang kedua itu.
nah ini menarik

Dari 2,2 ke 4,3.
Orang yang harusnya katanya ada di luar.
Gelanggang pada pemilu kali ini.
tapi ternyata naik
Tapi ternyata orang mempersepsikan beliau sebagai salah satu kandidat potensial.
Bukan untuk bergabung lagi dengan Pak Jokowi.
Tetapi bergabung untuk menggantikan atau menantang Pak Jokowi.
Karena kenaikannya kalau kita lihat, jangan dilihat angkanya 4,3.
Apakah selama ini publik menganggap atau memposisikan Pak JK itu banyak berseberangan dengan Pak Jokowi?
Lebih baik dengan Pak Jokowi.
Sehingga kemudian ada penaikan tren yang cukup drastis itu, Bang.
Kalau menurut saya ini dilihat dari sisi harapan publik terhadap penyelesaian kegelisahan atas situasi ekonomi.
Jadi kan salah satu evaluasi besar terhadap pemerintahan Pak Jokowi ini adalah performa ekonomi.
Harga-harga, kemudian apa namanya hutang dan lain sebagainya.
Pak JK ini dianggap diasosiasikan sebagai orang yang memiliki kompetensi.
Untuk menyelesaikan beberapa permasalahan ekonomi.
Sehingga akhirnya orang mempersepsikan dia untuk maju menjadi wapres lagi kan.
Kemarin sudah diputuskan rasa rasanya tidak mungkin.
Kalau kita tidak tahu kalau nanti ada perubahan.
Tapi kayak menarik, oke ini tadi kenaikan.
Ada juga yang menarik sebelum kita bahas penurunan.
Ada sosok Caimin dan Anies Mata yang kita ketahui bersama ini karena memang balihonya banyak sekali tersebar lah gitu.
Tapi kemudian ada nama-nama seperti Gatot.
Nurmantio ataupun satu lagi siapa tadi?
TGB. Nah, itu dari mana?
Karena kalau kita lihat belum banyak iklan iklan di mana mana gitu.
Ya, jadi kalau kita melihat seperti selain sosialisasi.
Kemampuan kandidat untuk bermain di isu isu yang menarik perhatian orang banyak.
Itu juga akan menjadi salah satu variable meningkatkan elektabilitas.
Seperti Pak Gatot misalnya.
Pak Gatot ini memang kalau kita lihat dari persepsi pemilih begitu kita tanya kenapa Anda pilih Pak Gatot, itu salah satu alasan, ada dua alasan utama sebenarnya.
Alasan yang pertama itu adalah orang simpati terhadap beliau.
Simpatinya itu karena kemarin belum waktunya pensiun sudah dipensiunkan begitu.
Jadi dianggap terzolimi.
Dianggap terzolimi begitu.
Yang kedua, apa namanya, Pak Gatot ini dianggap.
Sebagai representasi dari gerakan Islam politik yang akhir akhir ini naik ya.
Kalau Caimin ya dia naik itu jelas karena.
Namanya kampanye yang menjadi cawapres ya.
Ini menarik, TGB ini menarik, Bang Riko.
Apa yang membuat dia kemudian menjadi primadona baru ini?
TGB ini karena memang satu jelas dia sudah mensosialisasikan dirinya menjadi salah satu calon presiden dari Partai Demokrat.
Terlepas dari apakah itu harapan yang bertepuk sebelah tangan.
Atau harapan yang bisa diloloskan oleh Partai Demokrat itu problem lain ya.
Tetapi dia memang sudah sangat serius untuk mendeklarasikan dirinya.
Meskipun kampanyenya tidak, alat alat peraga kampanye tidak sebanyak Caimin ataupun Anies Mata gitu.
Kita bahas yang penurunan sekarang.
Tidak hanya ada tren kenaikan tapi juga ada tren penurunan.
Ini yang harus dikhawatirkan juga nih.
Ada nama Anies, ada Prabowo, ada Agus Yudhoyono dan ya ini Haritanu Sudibyo.
Ya. Jadi.
harus saling masak
Kita melihat ini ada dua tokoh.
Pertama Pak Prabowo ya.
Jadi sekarang ini sedang terjadi perebutan ini klaim terhadap calon pemimpin alternatif.
Nah, cuman problemnya Pak Prabowo ini mungkin sudah dua kali maju dan juga sudah dua kali pula kalah begitu.
Jadi ini ada arus besar, arus besar pemilih yang ingin mengganti Pak Jokowi.
Tetapi kemudian mereka agak sedikit ragu.
Apakah bisa beban ini kita berikan kepada orang yang sudah dua kali kalah kan begitu.
Yang kedua Anies Baswedan.
Anies Baswedan ini apa namanya, dia juga mengalami penurunan suara.
Penurunannya bahkan ya hampir separuh dari suaranya.
Karena kita menilai Anies Baswedan sekarang.
Dia sama seperti kita ketika kita menilai Pak Jokowi.
Artinya dua orang ini kena hukum besi yang sama.
Jadi dua-duanya ini sekarang adalah incumbent dalam skupnya masing-masing.
Pak Jokowi itu adalah incumbent secara nasional.
Kemudian Pak Anies Baswedan ini adalah incumbent di Jakarta.
Jadi menurut Anda ini bentuk evaluasi warga masyarakat.
Warga yang menunggu Pak Anies Baswedan ini kok sepertinya belum ada sesuatu yang substantif yang dihasilkan.
Di Jakarta yang kita dengar kemarin kan keributannya itu terlalu artificial.
Terlalu mungkin tidak menyentuh permasalahan yang mendasar.
Tapi kalau kita bicara nama-nama tadi masuk bursa radar dari median sendiri.
Nama-nama yang cukup mengejutkan, ada nama-nama juga yang tidak mengejutkan gitu ya.
Tapi ada juga banyak nama-nama yang cukup mengejutkan itu ternyata berasal dari non partai, bukan.
Bukan merupakan member dari partai politik.
Selain nama-nama pimpinan partai politik dan petahana.
Bursa bakal calon presiden kali ini juga diisi beberapa nama tokoh non partai politik.
Beberapa di antaranya bahkan sudah mendeklarasikan diri dan memasang iklan di banyak tempat.
Kita akan lihat liputannya.
Untuk kesekian kali, Rizal Ramli kembali berambisi untuk maju sebagai calon presiden.
Mantan Menko Perekonomian dan Menko Maritim di kabinet dua presiden berbeda ini.
Sejak 2009, selalu menggadang-gadang diri untuk ikut.
Bertarung dalam bursa pencapresan. Namun.
rfp bri sedang mengintip tentara bolani mah nato yang mensniejsze tangansi di jeansh
Bursa calon presiden.
Ini adalah Gatot Nurmantyo. Kendati

Dan hak memilih.
Sekali lagi, kalau Republik ini memanggil dan rakyat menghendaki terjadi presiden.
Saya siap jadi presiden.
Seorang pengusaha bernama Sam Aliano bahkan telah memasang iklan dirinya.
Sebagai calon presiden di beberapa lokasi di ibu kota.
Meski namanya selama ini tak pernah disebut dalam bursa calon presiden.
Di berbagai baliho iklan, Sam mencantumkan sejumlah janji politik.
Seperti Indonesia bakal bebas hutang dan dia bakal memberikan umrah gratis.
Analis politik dari Saiful Mujani Research and Consulting, Jayadi Hanan menilai.
Deklarasi para capres non-partai ini merupakan upaya untuk memperkenalkan diri kepada masyarakat.
Dan meningkatkan peluang dipilih menjadi calon wakil presiden.
Kalau memang betul bahwa tokoh yang mencoba menampilkan diri di masyarakat ini.
Memang berminat untuk menjadi calon presiden, maka ya boleh.
Itu tidak apa-apa, namanya juga usaha kan.
Cuman kesempatannya sekarang.
Itu kan lebih terbatas.
Kenapa? Karena untuk menjadi capres itu harus melalui partai politik.
Jadi kalau orang di luar partai kemudian memperkenalkan diri sebagai capres.
Maka paling jauh yang kita bisa lihat adalah dia berusaha meningkatkan posisi tawarnya.
Di hadapan partai politik atau calon presiden yang sudah ada. Karena
Jayadi juga menambahkan.
Memperkenalkan diri memanfaatkan.
Ruang publik seperti spanduk atau iklan.
Kendati efektif untuk memperkenalkan diri,
Sebenarnya kurang berpengaruh pada peningkatan elektabilitas seorang calon.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Nah, tadi kan Bang Riko sudah.
Kalau bahasa Jawanya membelejeti itu banyak nama calon-calon.
Yang kemudian masuk bursa.
Ada yang naik karena banyak baliho-baliho atau kampanyenya.
Atau media kampanyenya.
Ada juga yang semakin lama makin menurun.
Apakah orang ini masuk dalam salah satu radarnya Median?
Apa ternyata luput juga?
Dari radar. Ada orang yang belakangan ini di ibu kota Jakarta.
Lumayan terkenal, Bang.
Karena baliho dan spanduknya ada di mana-mana.
Saya akan undang ini.
Orang yang katanya akan jadi bakal calon presiden.
Ada Bang Sam Aliano.
Silakan sini Bang Sam, halo.
Terima kasih sudah datang. Oke.
Kita akan membahas.
Apa yang membuat orang di sebelah saya ini.
Mungkin banyak dari Anda yang belum terkenal.
Belum kenal.
Tapi apa yang membuat beliau ini begitu nekat?
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
Tetap bersama kami.
Nah, sudah ada di tengah-tengah kita.
Ada Bang Sam Aliano.
Yang di mana-mana mungkin ada warga Jakarta dan sekitarnya.
Sering juga melihat wajah beliau.
Ada di banyak sekali tempat.
Di baliho-baliho dan spanduk-spanduk.
Anda ini saya mau tanya pertanyaan.
Mewakili banyak orang ya.
Nekat atau realistis?
Atau punya ambisi apa sih sebenarnya?
Gimana ceritanya Anda bisa nekat jadi calon presiden itu di mana mana?
Itu bukan nekat.
Ini saya benar mau jadi presiden.
Karena kalau kita lihat.
Sekarang saat ini.
Indonesia, rakyat Indonesia.
Saat ini banyak-banyak yang ada Indonesia berantem.
Tokoh ini. Ya, jadi apalagi pilihan 2019.
Dan saya ingin selesaikan berantem.
Biar tidak ada konflik.
Tidak ada masalah lagi. Dan Indonesia.
Lebih bagus dan saya.
Ini serius atau
Masang spanduk-spanduk itu nggak murah loh.
Bang Riko aja mau masang spanduk gagal terus dia.
Saya demi rakyat saya siap untuk segalanya.
Karena ini saya ini bukan saya bicara berlebihan.
Tapi memang saya ini lebih baik dari Prabowo Jokowi.
Nggak bilang saya jelekin mereka.
Tapi saya ini maksud lebih baik.
Udah keluar duit berapa kamu ngomong Bang Sam?
Untuk bisa berkampanye dan mencalonkan diri seperti ini?
Demi rakyat ini nggak ada apa-apa.
Dan saya udah pesan untuk keluar kota juga.
Jadi tidak hanya di Jakarta?
Saya mau ajak Bang Riko untuk melihat salah satu spanduk ini.
Karena memang spanduknya lumayan catchy dan cukup.
Apalagi jargon-jargonnya cukup mencengangkan ya.
Saya minta ditampilkan salah satu contoh balihonya.
Tampilan kampanyenya mungkin ada?
Di belakang kita sih sebenarnya itu ada Dr. Sam Aliano. Oke.
Bang Riko harus pindah sedikit.
Indonesia bebas utang, Indonesia bubar hari kiamat.
Dan umroh gratis per.
Ini maksudnya gimana Indonesia bebas utang?
Indonesia bubar hari kiamat.
Umroh gratis per satu orang tuh?
Ini adalah janji-janji saya kepada rakyat.
Bahwa saya ini akan hapus utang Indonesia.
Dan umrah gratis kepada seluruh rakyat.
Dan serta lagi ini.
Saya ini membuktikan kepada dunia.
Bahwa kebebasan berwarga negara adalah hak mutlak.
Yang dimiliki setiap orang.
Bebas hutang itu bayar utangnya pakai uang Anda sendiri?
Tunggu nanti lihat.
Setelah saya jadi presiden.
Nah, ini bubar hari kiamat, oke lah itu.
Umroh gratis per satu orang itu maksudnya Anda ingin mengumrohkan setiap orang Indonesia?
Untuk seluruh rakyat Indonesia.
Duitnya siapa?
Tunggu nanti saya jadi presiden.
Bang Riko, Anda ngelihat bagaimana nih orang-orang seperti Bang Sam?
Tiba-tiba di luar radar survei di mana-mana.
Spanduknya ada di mana-mana.
Kalau di dalam survei yang kami lakukan.
Itu kan memang ada pertanyaan yang tadi saya sempat sebutkan di awal.
Apakah sebaiknya Pak Jokowi maju terus menjadi presiden?
Atau digantikan oleh orang lain atau tidak.
Nah, kita lihat ada
Kita tampilkan dulu ya slide-nya.
Kita kembali ke survei Median.
Kita kembali ke laptop.
Nah, ini dia.
Jadi kalau kita tanya.
Menurut Anda apakah 2019 nanti?
Sebaiknya Pak Jokowi lanjut mimpin.
Atau digantikan oleh tokoh lain.
Yang mengatakan sebaiknya diganti oleh tokoh lain.
Itu 46,37%.
Itulah Pasam inilah.
Termasuk di dalamnya kan gitu.
Yang memimpin kembali 45.
Oke, justru mayoritas menginginkan Jokowi.
Yes, walaupun ini sangat ini ya.
Walaupun sangat tipis ya.
Tetapi maksud saya begini.
Ini sebenarnya versi lain.
Pak Sam ini adalah versi lain dari.
Kalau saya melihat.
Ada semacam keberanian.
Mengganti tokoh lain.
46,37% itu.
Itu kemudian terjemahannya adalah salah satu.
Orang seperti Pak Sam ini.
Yang mungkin saya sendiri juga tidak tahu.
Apa latar belakangnya?
Datang dari mana?
Tapi kemudian mendeklar bahwa ya.
Pak Jokowi bagusnya lawan saya aja.
Jadi sampai pada titik seperti itu.
Jadi ada orang seperti Pak Samin yang berani nantang Pak Jokowi.
anda mau ngasih sesuatu nggak sama beliau deh
Kamu ambil pekerjaan.
Tapi Anda asal usulnya dari mana, Pak Sam?
Sampai akhirnya kemudian memutuskan.
Anda kan mungkin selama ini belum beredar dalam.
Apa namanya, politik Indonesia gitu.
Kalau kita lihat beberapa hari lalu.
Ada pihak-pihak ingin menjatuhkan saya.
Elektabilitas saya.
Dan ini membunuh karakter saya.
Dengan kata ini boleh, ini orang asing.
Saya tetap sabar, semangat.
Saya ini tidak khawatir.
Saya ini tetap tidak takut dan tidak gentar dengan lawan calon presiden lainnya.
Karena kita semua memiliki kesempatan yang sama.
Emang saya warga keturunan.
Tapi ini saya warga negara Indonesia.
Dan saya bangga menjadi warga negara.
Dan ini saya bisa tunjukkan kepada pemirsa ya.
Ini KTP saya sebagai tanda ini saya warga negara Indonesia.
Jangan ada yang fitnah atau membilang saya ini orang asing.
Atau yang lain-lainnya.
Pak Sam, tapi kan kalau untuk maju jadi calon presiden.
Itu kan harus punya langkah langkah politik yang realistis.
Ini kan kita masih memakai kendaraan partai politik.
Langkah-langkah yang untuk menuju ke sana.
Selain mengkampen diri Anda dengan alat alat peraga kampanye.
Pertama rahasia, saya nggak mau cerita dulu sekarang ya.
Kedua, Iya, rahasia itu harus. Banyak rahasia.
Politik itu rahasia.
Bagaimana orang mau tahu kalau Anda banyak rahasia gitu?
Rahasia karena gini.
Kalau sekarang kita lihat.
Kalau saya hadapi sama orang.
Pak Riko sebagai surveyor ya.
Saya jelas, saya akui saya kalah dan saya elektabilitas saya paling rendah.
Tapi ini saat ini loh.
Tapi tunggu nanti.
Dan saya akan kalahkan Jokowi.
Strategi Anda apa tuh?
Saya kalahkan Jokowi strategi saya. Oke. Ya.
Karena saya ingin jadi presiden.
Janji-janji saya kepada rakyat harus saya tepati.
Termasuk mengumrohkan gratis dan juga membebaskan.
Indonesia dari utang ya.
Meskipun kita belum tahu duitnya dari mana itu ya.
Kita lihat selama ini kita 5 tahun ya.
Ini kita udah hampir 5 tahun loh.
Indonesia berantem gara-gara dua tokoh ini.
Jadi saya alternatifnya mau ganti MPR semua selesai masalah tidak.
Karena calon lain selain Anda bukan alternatif.
Orang-orang seperti Gatot Nurmantio.
orang orang seperti anies persoen yang banyak masuk ke radar
Orangnya hatinya damai.
Kalau yang lain mungkin ya mencari masalah.
Atau mencari konflik ini.
Jadi ini saya ingin selesaikan permasalahan yang ada di Indonesia.
Dan saya ini calon yang terbaik lah.
Tidak, saya ini terbaik.
Dan lebih baik dari Jokowi dan Prabowo.
Oke, kita nanti juga akan tanya langkah politik ya.
Bang Riko ada komentar lain?
Ini mungkin saya tarik pikiran yang agak jauh sedikit ya.
Jadi kita ingat ya, salah satu hal penting yang membuat seorang pemimpin bertahan.
Itu adalah karisma di mata rakyatnya.
Nah, jadi kalau saya ingat dulu pada masa Pak Soeharto ya, Pak.
Pada masa Orde Baru.
Itu orang berbisik-bisik tentang Pak Harto aja.
Itu tidak berani begitu ya.
Boro-boro mau menantang ke depan begitu ya.
Kalau kita lihat juga di negara negara yang pemimpinnya itu sangat kuat begitu ya.
Jadi bahkan untuk boro boro mengkritik secara terbuka.
Bahasa sederhananya ngobrol di warung kopi saja tidak berani.
Nah, beliau ini muncul ke permukaan menurut saya itu.
Walaupun itu adalah bunga-bunga dari apa namanya bunga-bunga pilpres gitu lah mungkin ya.
Cerita-cerita seru di balik pilpres.
Tapi menurut saya ada message yang mungkin harus diperhatikan oleh Pak Jokowi.
Pada saat yang sama kok ada apa ya?
Ada orang yang mungkin sederhana.
Kita tidak tahu asal dari mana.
Tiba-tiba berani menantang orang sekelas beliau begitu ya.
pak jokowi sederhana sih
Karena kan bayarnya mahal itu.
Ini saya istilahnya kan ada orang baru tiba-tiba apa namanya naik ring tinju berani nantang Mike Tyson kan begitu.
Tapi menurut Anda dengan hanya mengiklan mengiklan kemudian membuat apa namanya sensasi gitu ya dengan mengiklankan diri gitu.
Apakah ini bisa membuat orang seperti Pak
Pertanyaan sederhana buat Pak Sam.
Pak Azam, berapa jumlah provinsi di Indonesia, Pak?
Berarti sudah menyiapkan berapa baliho itu?
Jumlah kabupaten kota?
Sudah lumayan, saya sudah siapkan ada kira-kira ada, tapi ini ada sama agen sebenarnya karena itu sudah lumayan ada berapa puluh miliar lah.
Rencana itu uang Anda sendiri?
Ada investor yang kemudian membantu Anda.
Insya Allah saya semua lakukan yang sendiri. Dan ini fantastis, perlu dana cukup luar biasa. Tapi insya Allah saya siap demi rakyat.
Demi janji saya lah.
Jika kemudian Bang Sam ini orang seperti Bang Sam, mungkin ada banyak sekali orang-orang yang punya.
Uang banyak seperti Pak Sam gini.
Kemudian ingin maju dalam gelanggang paling tidak supaya menaikkan bargain position gitu ya.
Itu menurut Anda masih bisa punya peluang nggak?
Atau memang ini hanya bunga-bunga saja sampai akhir pun akan menjadi bunga-bunga?
ya memang kita harus tunggu ya
Bisa tunggu ya.
Jadi total jumlah kota dan kabupaten di Indonesia itu kan hampir sekitar 500-an ya.
Nah, itu Anda bayangkan ini jadi bukan hanya 500 kali satu baliho, tetapi 500 kali sekian banyak kecamatan.
Sekian banyak kelurahan, itu jumlahnya sangat sangat besar.
Sudah siapkan uang berapa Pak Sam untuk kampanye kali ini?
Sudah siapkan ada, kalau bicara di TV mungkin ada yang kaget lah.
Lumayan berapa tuh kira-kira?
Ada berapa T?
Ada berapa T?
Dan itu uang Anda sendiri ya?
Langkah politik Anda selain memasang kampanye?
Jadi presiden.
Bukan cuma kita aja, ini orang pajak juga nonton.
Anda akan mendekati partai politik, mengkomunikasikan.
Laporan pajaknya berapa nih? Oke.
Kita akan lihat bagaimana langkah Pak Sam lagi nanti, apakah duit beberapa T-nya itu akan betul-betul apa namanya berimplikasi pada tingkat popularitas.
Median akan mensurvei lagi dalam 2-3 bulan ke depan apakah nama Anda masuk radar paling tiga.
Nanti akhir bulan kita lihatlah ada nggak Pak Sam ini.
Saya akan jadi berapa bulan tingkat yang pertama.
Saya kalahkan Jokowi insya Allah.
Itu harapan dari Sam Aliano, bakal calon presiden yang kemudian nama dan wajahnya kita lihat dalam.
Waktu beberapa waktu terakhir ini di Ibu Kota Jakarta.
Terima kasih Bang Riko.
Terima kasih.
Mudah-mudahan silakan lanjut dengan proyek politiknya kali ini.
Saya mohon doa restu kepada seluruh rakyat Indonesia dan kalau takdirnya saya jadi presiden, saya ini benar-benar saya akan menjalani amanah ini.
Kepada bangsa dan negara dan Indonesia.
Jadi lebih dari 1 triliun ya uang kampanye ya?
Ya, jangan bicara.
Demikianlah layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Saya Budi Adiputro.
Selamat malam, sampai jumpa.